Iseng-iseng aja ngurus tanaman.
Wah, rajin juga Pak Sopian.
Deden apa kabar?
Saya nggak tahu.
Mudah-mudahan sih baik-baik aja.
Nggak pernah nelpon.
Gak bakal balik lagi ke sini.
Kalau buat kerja di tempat cucian motor saya sih.
Kan udah tutup.
Nggak tahu deh.
Kalau dia dapat kerja di tempat lain.
Sini mampir dulu, Mas Ferdi.
Terima kasih, Pak Sopian.
Permisi, Pak Sopyan.
Kamu udah dengar kabar soal Bos Saeb?
Saeb udah mau keluar dari penjara.
Bos Saeb udah mau keluar dari penjara.
Kok Bos Saeb di penjaranya cuma sebentar?
Soalnya dia cuma kena pasal pencurian ringan.
Di penjaranya cuma 3 bulan.
Terus kita gimana?
Aku takut dia tahu kalau aku yang jebak dia.
Terus dia nyari aku buat balas dendam.
Kamu jangan sampai ketemu dia.
Bandung kota kecil.
Gampang aja buat gak sengaja tiba-tiba ketemu sama dia.
Terus rencana kamu gimana?
Biar gak ketemu bos saeb.
kayaknya aku harus berhenti
Dari Bandung.
Mungkin ke Jakarta.
Habis belanja plastik.
Sekalian ngantar ke tukang sablon.
Kenapa nggak nyuruh Sukanta aja?
Terserah kalau gitu mah.
Jangan sampai ada yang mengira.
Kamu udah jadi manajer produksi.
Tapi masih ngurus belanja plastik.
Kalau setiap hari kerjanya cuma nonton orang lain kerja.
Kapan mau ke Kang Mus?
Rencana minggu ini.
Tapi belum tahu hari apa.
Udah lama Kang Mus di kampung.
Jadi mau direnovasi?
Kang Mus pernah nelpon.
Kang Ujang makan siangnya mau apa?
Biar aku pesenin pakai Go Barefoot.
Saya nggak ditawarin.
Kang Cecep mau soto Bandung?
Gak ada pilihan.
Kayak Kang Ujang.
Ditanya dulu, makan siangnya mau apa?
Saya makan di warung aja.
Biar ada pilihan.
Udah aku pesen lewat GoBarefoot.
Katanya bos saeb udah mau keluar penjara.
Nanti dia nyari kita.
Kan kamu udah nanya gitu.
Waktu kemarin kita teleponan.
Kamu masih kurus aja.
Saya mah orangnya konsisten, tetap jadi diri sendiri, nggak pengen jadi seperti orang lain yang gemuk.
Duduk, biar saya nggak kelihatan pendek.
Mau langsung pesan atau mau lihat-lihat menu dulu?
Mau lihat-lihat menu dulu.
Oh iya, silahkan.
Tadi waktu saya mau ke sini, waktu mau duduk di sini.
Ada cewek yang duduk sendirian.
Maaf nunggu. Nggak apa-apa.
Saya makan dulu, Cep.
Yang bikin saya kaget, waktu cewek itu nerima telepon dari temennya, dia nyebut nama mantan bos kita dulu.
Perempuan itu copet.
Sekarang udah enggak.
Dia keluar dari tempat kerjanya yang lama, terus bikin usaha sendiri, bikin mukena bordir.
Bagus atuh, ada kemajuan.
Dia kan bikinnya di Tasik. Dia minta bantuan aku buat masarin di Bandung.
Kalau urusan pemasaran, pertama, aku nggak bakat. Kedua, aku juga nggak minat.
Kalau kamu yang handle gimana? Bantuin saudara aku buat masarin mukena bordir.
Bos saeb bukannya udah masuk penjara?
Yang dulu mah kayaknya udah keluar, terus masuk lagi.
Ya udahlah, nggak usah mikirin bos saeb. Kita udah lama bukan anak buahnya lagi.
Kita juga udah lama berhenti jadi copet, udah bertahun-tahun.
Terus gimana kerjaan kamu di Jakarta?
Masih kerja di tempat cucian motor?
Gak boleh sama Abah. Abah gak akan ngasih izin buat kamu ngajak aku pergi lagi.
Ini yang terakhir.
Kata Abah, laki-laki yang bakal Abah kasih izin.
Bawa aku pergi cuma laki-laki yang sudah jadi suami aku.
Jadi setelah ini kalau aku mau tetap ngajak kamu pergi, harus jadi suami kamu dulu.
Memangnya kalau aku mau jadi suami kamu, kamu mau?
Insya Allah, bismillah aja.